Dalam mendukung program vaksinasi pemerintah, Enesis Group kembali menggelar kegiatan vaksinasi secara gratis di Jakarta International Equestrian Pulomas.
Kegiatan ini berlangsung dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat, mulai dari pendaftaran, screening kesehatan, hingga vaksinasi.
Ketua Umum Pengurus Pusat Masyarakat Ekonomi Syariah sekaligus Menteri BUMN Erick Thohir mengunjungi sentra vaksinasi Enesis didampingi Rian Tirta Yudhistira selaku Chief Sales and Marketing Officer Enesis Group.
Kita ingin mengajak masyarakat Indonesia, khususnya masyarakat Jakarta, untuk yuk rame-rame kita vaksin. Tidak perlu takut divaksin karena satu-satunya hal yang kita bisa keluar dari pandemi ini adalah bila semua masyarakat sudah divaksin.
Kita juga ingin.
Dari sektor swasta berpartisipasi aktif dalam mendukung program pemerintah, khususnya untuk DKI Jakarta seperti yang sudah dicanangkan oleh Gubernur, target 8,8 juta vaksin per 17 Agustus 2021.
Kita lakukan ini untuk tahap pertama menggunakan vaksin Sinovac mulai dari 21 Juni sampai dengan 8 Juli 2021. Target yang divaksin adalah 15.000 masyarakat Jakarta.
Saya sangat mendorong kalau makin banyak swasta atau individu yang melakukan hal seperti ini, saya rasa bagus.
Pemerintah berusaha. Kemarin kita sempat ke angka 1,3 juta itu TNI Polri bergerak. Nah ya ini mudah-mudahan ya kita terus ya, karena kembali vaksin adalah salah satu yang bisa memproteksi daripada COVID.
Acara dilanjutkan dengan penyerahan bantuan 1 juta pack Antis yang secara resmi diserahkan oleh Chief Sales and Marketing Enesis Group Rian Tirta Yudhistira kepada Menteri BUMN.
Kemudian diserahkan kepada Heri Marianto selaku perwakilan dari Indonesia Respon untuk didistribusikan kepada masyarakat Indonesia.
Para peserta yang telah melakukan vaksin pun mendapatkan paket kesehatan gratis yang terdiri dari antis hand sanitizer, plosa, amunizer, dan air sejuk.
Sebagai pengingat bahwa setelah vaksin, masyarakat harus tetap menjaga protokol kesehatan agar terlindungi dari paparan virus COVID-19.
Untuk masyarakat yang sudah divaksin.
Kita berikan produk-produk kesehatan yang bisa membantu masyarakat yang sudah divaksin untuk menjaga kesehatan tangan dengan antis.
Dan satu lagi kita juga berikan bantuan kepada masyarakat lewat Indonesia Response, yaitu bantuan berupa 1 juta anti.
Dengan adanya kegiatan vaksin gratis ini diharapkan akan membantu menekan angka kasus COVID-19 dan tentunya turut mendukung program vaksinasi pemerintah untuk masyarakat Indonesia.
Pemirsa, lindungi diri Anda dari virus berbahaya dengan
Menjaga kesehatan tubuh, menerapkan protokol kesehatan, dan ikuti program vaksinasi.